Komisi Pemberantasan Korupsi juga telah menetapkan 3 orang sebagai tersangka.
Atas kasus gratifikasi atau dugaan suap yang dilakukan oleh PT Agung Podomoro Land.
Kepada anggota DPRD DKI Muhammad Sanusi.
Kasus ini terkait memuluskan rancangan peraturan daerah atau Raperda.
Zonasi pulau-pulau kecil di Jakarta dan Ranperda.
Tentang rencana tata ruang pulau strategis di pantai Jakarta Utara.
Tiga orang tersebut masing-masing Muhammad Sanusi sebagai penerima suap,
Arisman Wijaya sebagai pemberi suap selaku Direktur PT Agung Podomoro Land.
Dan Trinanda Prihantoro selaku karyawan PT Agung Podomoro Land.
Jumat sekitar pukul 20 lebih 10 menit waktu Indonesia Barat.
Secara tiba-tiba Arisman Wijaya datang ke KPK untuk menyerahkan diri.
Dengan ditemani dua orang penyidik KPK.
Bersembunyi di kantornya, tapi sempat berpindah di Jakarta Barat. Ada beberapa tempat yang didatangi oleh penyidik untuk mencari AWC. Oke, ada di
Penyerahan barang bukti juga.